Lebih warga Tiongkok ditangkap polisi di sejumlah tempat di Bali.
Penggerebekan ini merupakan pengungkapan kasus kejahatan online yang ke-8.
Sejak pertengahan tahun 2017.
Petugas Direktorat Reserse Kriminal Khusus bersama pasukan
Kembali menangkap warga Tiongkok.
Mereka terlibat jaringan penipuan online yang beroperasi di Bali.
Petugas menangkap 114 orang yang terdiri dari 103 warga Tiongkok.
Dan 11 warga Indonesia.
Mereka ditangkap di tiga lokasi berbeda di wilayah Badung dan Kota Denpasar.
Kasus cyber fraud ini dilakukan oleh sebagian besar warga negara dari China.
Pengungkapan ini merupakan yang ke-8 yang pernah diungkap.
Sejak pertengahan 2017 hingga sekarang.
Petugas akan bekerjasama dengan kepolisian.
Internasional guna mempersempit ruang gerak pelaku kejahatan.
Yang selama ini memanfaatkan visa wisatawan.
Nandang Risade Astika, Badung.
Sementara itu warga mengaku kaget atas penggerbekan warga negara Tiongkok.
Yang diduga melakukan penipuan secara online pada Selasa kemarin.
Warga menyebut selama tinggal di rumah kontrakan itu,
Para warga Tiongkok tersebut tidak melapor ke desa.
Warga sekitar Jalan Perumahan Mutiara Abianbase, Mengwi, Badung,
Mengaku tidak pernah mengetahui aktivitas warga Tiongkok.
Yang ditangkap petugas Direskrimsus dan CTOC Polda Bali.
Mereka juga menyebut tak terlihat aktivitas di rumah kontrakan.
Yang dikelilingi pagar tembok tinggi ini.
Sejumlah warga lain juga menyebut jika penghuni rumah
Tidak pernah menerima atau membukakan pintu.
Saat pecalang datang untuk melakukan pemeriksaan.
Baik para warga Tiongkok maupun warga
Indonesia yang tinggal di rumah kontrakan tersebut.
Tidak ada yang melapor ke pihak desa maupun Banjar setempat.
Sebelumnya, sebanyak 114 pelaku yang terdiri dari 103 warga Tiongkok.
Dan 11 warga Indonesia ditangkap dari tiga lokasi berbeda.
Para pelaku saat ini sudah berada di Mapolda Bali.
Untuk menjalani pemeriksaan lebih lanjut.